Kayak kesel gitu mukanya.
Gue udah sedikit ragu.
Semoga hari ini gue gak ketemu lagi sama tuh cowok.
Gue gak pengen sedih lagi karena mikirin kalung gue yang udah dihilangin sama dia.
Kalau kamu masih sedih.
Gak apa-apa loh sedih.
Jangan dipaksain gitu dong senyumnya.
Ya masa anak papa pagi-pagi udah sedih.
Kayaknya kamu harus punya pacar deh.
Masanya papa nyuruh aku punya pacar.
Kamu butuh teman buat sharing deh.
Kalau kamu ada masalah.
Jadi kamu gak sendirian.
Papa punya ide.
Papa bisa kenalin kamu ke anak teman bisnis papa.
Dia anaknya ganteng, baik, dan kayaknya cocok buat kamu.
Kak Deyan mana, Pa?
Kakak kamu tuh udah pergi dari tadi.
Yaudah, kalau gitu aku juga mau siap-siap mau berangkat kampus.
Bye, Papa.
Katanya nggak ada apa-apa.
Tapi sarapannya ditinggalin gitu aja.
Dulu mobilnya. Oh ya.
Coba di starter lagi.
Sebentar, Mas. Alhamdulillah sudah nyala, Mas. Iya Mbak, tadi begitu saya cek ternyata.
Sama akinya. Ini kan jenisnya aki kering. Kalau udah sekali bermasalah.
Lebih baik langsung diganti. Kalau nggak nanti mogok lagi.
Oh iya baik, Mas. Mas, ini ada sedikit buat Mas sebagai tanda terima kasih. Gak usah, Mbak.
Saya nggak butuh imbalan atau apa pun.
Saya permisi ya.
Makasih banyak, Mas.
Belum cukup loh.
Gue gak ngerti sama sekali.
Jelas-jelas gue yang pengen lo tabrak.
Kenapa lo yang marah-marah?
Gue sama Liora kecelakaan.
Dan sekarang Liora nggak bisa jalan.
Gue gak mau urusan sama lo.
Bu, kenapa, Bu?
Mas, tolongin teman saya. Tadi.
Tiba-tiba diserang sama orang yang jaket hitam.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Mendingan sekarang lu cabut.
Sebelum mereka semua ngeroyok lu.

Dia kelihatannya dendam banget sama gue.
Dia nuduh gue yang bikin ceweknya dia celaka.
Padahal jelas-jelas dia yang salah.
Jadi, seperti yang telah saya terangkan sebelumnya.
Bahwa tujuan dari etika dalam bisnis itu.
Itu untuk mewujudkan manajemen bisnis yang baik.
Dan jujur, menghindari bisnis yang penuh tipu-tipu.
Jadi memang ada aturannya.
Berikut saya akan tuliskan beberapa pendekatan efektif dalam bisnis ya, etika bisnis. Satu.
Bahwa perusahaan harus memberikan informasi secara jujur.
Yang kedua, menghindari menjelekkan produk dari kompetitor.
Siapa yang mikirin Boy?
Alah, jangan bohong.
Ya ampun.
dan juga dari perusahaan yang terkenal
siapa yang mikirin gue
Serius lo?
Gak percaya banget sama gue.
Saya perhatikan kamu tuh ngobrol terus ya.
Iya Pak, maaf ya.
Sekarang kamu jelaskan.
Beberapa pendekatan etika bisnis dalam perusahaan.
Yang baru saja saya terangkan tadi.
Masa kamu nggak tahu sih?
Kan baru saja saya jelaskan.
Masih belum paham kali, Pak.
Coba Bapak tanya masalah pendekatan hati.
Pasti detail banget tuh dijelasin sama dia.
Tolong kamu konsentrasi ya.
kegadaans kieraj satu

Gue ada sedikit trouble.
Tapi udah gue kelarin.
Perasaan yang kemarin belum habis.
Lo pada masih inget kan rencana kemarin?
Gimana? Udah kalian kerjain?
Gue udah coba deketin Kribo.
Tapi saat dia tahu gue ngajak untuk masuk ke geng kita, dia langsung marah.
Kita belum dapat izin dari Bos Mondi.
Mondi pasti sibuk.
Udah, kalian lakuin aja.
Kalau kalian berhasil, Mondi juga pasti bangga sama kalian.
Ini semua demi kebaikan geng serigala.
Nyoba satu kali nggak cukup.
Kalian cari titik kelemahan mereka supaya mereka nurut sama kalian.